Wisata religi di Surabaya biasanya identik dengan ziarah ke makam Sunan Ampel di kawasan Kampung Arab Ampel.
Makam satu di antara Wali Songo ini memang selalu ramai dikunjungi wisatawan atau peziarah.
Namun, jejak Sunan Ampel tidak cuma makamnya.
Di kawasan Kembang Kuning berdiri Masjid Rahmat yang dulunya adalah langgar.
Yang dibangun dengan tangan oleh Sunan Ampel di tahun 14.
Saat itu, Sunan Ampel masih bernama Raden Rahmat dan belum masif melakukan syiar Islam di Surabaya.
Untuk pengembangan Islam memang pusat dakwah.
Dipusatkan di sini oleh Kanjeng Sunan Ampel untuk agar masyarakat sekitar ini mengenal akan Tuhannya.
Dan sebagai pusat kegiatan dakwah.
Mulai dulu sampai sekarang ini masih eksis.
Bentuk awal langgar sudah lama hilang dengan adanya ratusan kali renovasi sejak awal tahun 1900-an.
Masjid Rahmat sekarang sudah bersalin rupa menjadi masjid megah dengan kapasitas lebih dari 1.500 orang.
Meski begitu, di sinilah jejak syiar Sunan Ampel berawal.
Dari sini juga dia mendapatkan banyak murid yang nantinya akan membantu dia untuk berdakwah.
Jadi karena usianya sudah sangat tua ya, lokasi ini diperkirakan sudah ada sejak tahun 1400-an.
Jadi semua peninggalannya sudah tidak tersisa.
Tetapi warga sekitar dan orang-orang yang sering ke sini mempercayai bahwa masih ada satu peninggalan yang masih ada hingga saat ini.
Ini dia sumurnya.
Jadi sumur ini dahulu besar.
Ini menjadi sumber air bagi saat pertama kali Masjid Rahmat ini masih berbentuk langgar.
Langgar Tiban pada 1400-an pada saat mulai dibangun pertama kali oleh Sunan Ampel.
Dan saat ini sumurnya ini digunakan sebagai sumber air bagi air wudhu dan juga untuk kamar mandi.
Alternatif wisata religi di Surabaya yang lain adalah di kawasan Bungkul.
Tersembunyi di balik taman kota dan pujasera,
Tempat ini berisi makam Mbah Bungkul.
Seorang bangsawan Majapahit yang memeluk Islam di awal tahun 1500.
Menetap di Bungkul, Surabaya, dia menyebarkan Islam sampai ke Gresik.
Di sekeliling makamnya juga terdapat puluhan makam keluarga dan murid-muridnya.
Seperti halnya di sebagian makam tokoh Islam masa lampau di Jawa, para peziarah silih berganti datang mengunjungi setiap harinya.
Biasanya mereka tadarus dulu sebelum mulai berdoa.
Ya, jadi biasanya memang di hari-hari tertentu saja, misalnya seperti Haul Sunan Bungkul yang dilakukan pada sekitar bulan Juni.
Biasanya banyak peziarah yang kemudian datang ke sini.
Tetapi secara periodik tiap hari tempat ini.
Memang tidak pernah sepi.
Selalu saja ada peziarah yang kemudian yang meluangkan waktunya 10 menit berdoa di makam Sunan Bungkul.
Lalu kemudian sholat di musola yang sudah disediakan oleh pihak pengelola.
Sering, hampir seminggu dua kali.
Seminggu dua kali. Apa yang membuat kemudian sering sekali ke sini?
Ya, kibar ke ziarah Wali cari barokahnya, cari syafaatnya gitu.
Apa yang doanya tentu mendoakan.
Mendoakan ya beliau sama minta yang di atas untuk perantara sama yang Bungkul.
Ini sudah dari kecil terbiasa begitu?
Terbiasa mulai dari orang tua lah sering ziarah kubur itu ke wali-wali.
Masuk dalam cagar sejarah, makam Mbah Bungkul ini dikelola oleh pemerintah kota Surabaya.
Ada satu juru kunci yang tinggal di area makam, mendapatkan gaji untuk merawat makam dan musola di dalamnya.
Rangga Umara, Heru Sudarmanto, Surabaya.